Pamit, selamat sore dan sampai jumpa. Siapa sangka sosok inspiratif dalam mencegah penyebaran dan mempercepat pemulihan COVID-19 bisa dijumpai di mana saja. Seperti yang bisa dijumpai di sebuah pasar di Kecamatan Bawang, Banjarnegara, Jawa Tengah ini.
Selepas tugasnya di kantor, Kapolsek Kecamatan Bawang.
Berkeliling pasar untuk melakukan sosialisasi protokol kesehatan.
Kami Kapolsek Bawang.
Minta tolong, bila ibu mau tindak ke mana-mana harus pakai.
Nah, pinter pakai masker.
Terus kalau cuci tangan pakai air yang mengalir, nggih.
Dan jaga jarak.
Panjang umur, berkah barokah semuanya.
Yang jualan laris lancar.
Tidak hanya itu, Udiono juga menyalurkan hobi memasaknya.
Untuk berbagi manfaat.
Udiono menyempatkan diri untuk berbelanja sayur mayur.
Dan bahan lauk.
Bukan untuk pribadi, namun untuk dimasak.
Dan dibagikan kepada warga terdampak pandemi.
Dan tenaga medis di Kecamatan Bawang.
Bagi para pedagang di pasar ini,
Udiono adalah sosok yang membanggakan.
Kali ini Udiono memasak sop ikan patin lengkap dengan tahu tempe.
Dengan tangannya sendiri, Kapolsek Bawang ini memasak 35 porsi.
Untuk makan siang.
Tenaga kesehatan.
Yang bertugas di Puskesmas Bawang.
Sejak didera pandemi,
Anggota kepolisian dibantu masyarakat.
Merintis kegiatan sukarela memasak atau dapur umum.
Kegiatan ini juga bagian dari menjalankan instruksi.
Kapolres Banjarnegara, Jawa Tengah.
Ia meminta seluruh anggota polisi.
Mendedikasikan keahliannya untuk membantu masyarakat.
Bagi Udiono, inilah saatnya memanfaatkan keahlian memasaknya.
Untuk kepentingan orang banyak.
Kegiatan Udiono ini mendapatkan apresiasi berbagai pihak.
Seperti para tenaga medis di Puskesmas Bawang.
Bagi para tenaga medis.
Makanan matang dari Udiono bukan hanya sebagai penghilang lapar.
Tapi suntikan semangat di tengah tuntutan pekerjaan beresiko.
Itu dari Pak Udiono sendiri.
Memang merapat ke kita, mungkin prihatin lihat teman-teman di puskesmas yang super ekstra.
Dan padahal memang fisiknya harus bagus.
Jadi karena keprihatinan beliau mungkin ya.
Beliau merapat ke puskesmas, masakin buat kita-kita.
Udiono punya prinsip bahwa jika kita memberi kemudahan pada orang lain,
Maka kelak kita pun akan mendapatkan kemudahan.
Inilah dasar pemikiran Udiono untuk bergerak sendiri sejak awal.
Mulai dari belanja ke pasar, kemudian mengolah masakan.
Hingga menyajikan masakan pun dilakukannya sendiri.
Bahkan untuk memasak 30 sampai 40 porsi prasmanan.
Udiono tidak ragu merogoh kocek pribadinya.
Sekali belanja, Udiono bisa menghabiskan uang hingga 200 ribu rupiah.
Karena ini kita punya beberapa dua puskesmas.
Kami lakukan kalau puskesmas ini kita lakukan 3 hari sekali.
Itu saya lakukan rutinitas. Ya.
Nanti kita bergantian di kecamatan, di balai desa.
Ataupun di tempat pemulung pun kami lakukan.
Udiono tidak menyangka hobi memasaknya dapat menjadi ladang amal.
Dan dapat menjadi media berbagi di tengah pandemi.
Udiono berharap agar tenaga medis selalu dalam keadaan kenyang.
Dan tetap semangat saat mengemban tugas menjadi garda terdepan.
Dalam pencegahan dan penanganan pandemi COVID-19.
COVID-19.
Terima kasih Bapak Ibu yang sudah menggunakan.
Menggunakan masker dan juga kelengkapan diri helm. Terima kasih yang belum, silakan ke pinggir dulu, Pak, maskernya.

di saat sulit sosok sosok pahlawan seperti udiono
Bisa bermunculan di mana saja.
Di Majalengka, Jawa Barat.
Aksi kepahlawanan di tengah pandemi juga muncul menjadi harapan warga.
Jika pahlawan super punya mobil super,
Demikian juga mobil pahlawan yang satu ini.
Ya, inilah penampilan baru mobil dinas Polsek Cigasong, Majalengka, Jawa Barat.
Jika biasanya mobil polisi terlihat gagah dengan atribut dinas.
Namun mobil yang satu ini telah diubah sedemikian rupa.
Mobil dinas polisi ini telah disulap menjadi mobil sayur.
Dihiasi dengan bahan pokok dan sayur mayur.
Berbagai kebutuhan pokok diangkut menggunakan mobil dinas Polsek Cigasong.
Hal ini dilakukan sebagai bagian dari program yang dirintis.
Oleh Kapolsek Cigasok, AKP Atik Suswanti.
Untuk membantu warga yang membutuhkan dalam menghadapi pandemi COVID-19.
Setiap hari Selasa, mobil sayur super ini berkeliling membagikan sembako kepada warga.
Di antaranya warga yang tidak memiliki pekerjaan.
Orang jompo, dan warga tidak mampu lainnya.
Kegiatan ini dirintis oleh Satuan Kapolsek Cigasong.
Sebagai bentuk kepedulian kepada masyarakat di sekitar kantor Polsek Cigasong.
Dari sudut pandangnya, kesulitan dalam menghadapi pandemi tidak bisa dipikul sendiri.
Berbagi menjadi salah satu cara untuk saling meringankan dan mendukung.
Agar Indonesia dapat segera bangkit melawan pandemi COVID-19.
Nah, itu diperuntukkan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Kriterianya adalah yang kekurangan, yang terkena imbas dari COVID.
Yang tidak punya pekerjaan, ya yang jompo, intinya yang membutuhkan.
Sekurangnya 70 paket sembako disiapkan Polsek Cigasong setiap minggu.
Kegiatan ini dilakukan setiap Selasa dan dinamakan sebagai kegiatan berbagi Selasa Ceria.
Untuk mengumpulkan paket berbagi ini, Polsek juga dibantu oleh pemerintah kecamatan.
Dan dinas terkait di lingkungan sekitar Cigasong.
Polsek juga membuka kesempatan kepada para dermawan yang ingin berpartisipasi.
Dalam kegiatan berbagi bahan pokok ini.
Kegiatan berbagi sayur ini kemudian menjadi inspirasi bagi sektor lain.
Di bawah Satuan Polres Majalengka.
Bu Ati, Bu Kapolsek ada program berbagi sembako, ya. Nah, itu dalam laporannya.
Jadi bagus, ini patut dicontoh oleh semuanya ya.
Bahan pokok yang dibagikan ini dikumpulkan petugas Polsek Cigasong.
Dari beberapa donatur yang ingin berbagi di tengah pandemi.
Salah satu donatur Gary Pramana memutuskan berbagi telur ayam dalam kegiatan ini.
Setidaknya agar kebutuhan protein masyarakat dapat tercukupi.
Meskipun dalam keadaan sulit di tengah pandemi.
alhamdulillah sih kalau masyarakat ini kita bisa membuat kegiatan berbagi sembako
Untuk memberi ini saya ikhlas karena untuk warga-warga kita juga.
Dan saya ya terima kasih juga untuk dibantu penyalurannya untuk Kapolsek Cigasong.
Meski kegiatan di Polsek dan berbagi kebutuhan pokok ini menyita sebagian besar waktunya.
Atik tetap memiliki waktu untuk keluarga.
Menjadi seorang ibu rumah tangga dengan segala rutinitasnya tetap menjadi prioritas hidupnya.
Pagi dari mulai jam 5, kemudian kegiatan mungkin.
Ngasuh anaknya mungkin sebelum berangkat kerja.
Jadi sehari-hari kita sama-sama lah, sama juga seperti saya.
Kegiatan berbagi sayur Selasa Ceria ini menjadi salah satu harapan bagi warga dalam.
Menghadapi pandemi. Sedikit atau banyak bahan pokok yang dibagikan bukanlah yang terpenting.
Bagi warga. Namun mereka bahagia karena masih ada rasa peduli, saling dukung, dan saling bantu satu sama lain dalam menghadapi.
Masa sulit. Senyum bahagia warga ini adalah salah satu kunci.
Dan mempertahankan iman, senyum pun dapat menumbuhkan imun sebagai faktor menambah daya tahan tubuh untuk melawan virus.
Dan bersama kita bisa melawan pandemi.